Ya buat orang-orang yang sering bilang kalau sekolah itu harus yang formal sih.
Menurutku nggak perlu yang formal.
Karena belajar itu bisa di mana aja, tinggal gimana kita ngambil sebuah pembelajaran itu.
Saya bersyukur ketika saya masuk di Sanggar Anak Alam.
Saya jadi lebih terbuka pikirannya.
Dan ada kata-kata, mendengar saya lupa, melihat saya ingat, melakukan saya paham.
Menemukan sendiri, saya kuasai dan itu saya terapkan gitu loh.
Harapan kami bagaimana setiap anak itu dapat menjadi dirinya sendiri.
Jadi apa pun mereka, tetapi mereka menjadi dirinya sendiri.
Dan tujuan kami bagaimana membentuk ekosistem belajar.
Sesungguhnya tidak ada kata tamat gitu ya, belajar itu seumur hidup.
Nah, sehingga di mana pun ketika anak itu sudah menemukan pola belajarnya.
Itu nggak masalah mau belajar di mana aja.
Itu tujuan kami.
kita bisa membelanjac avaient
Hobi meneliti tanaman ia dapatkan setelah belajar di Pusat Kegiatan Belajar Masyarakat atau PKBM Sanggar Anak Alam.
Di sinilah ia belajar sanggar anak alam atau salam.
Berlokasi di Kampung Nitiprayan, Kelurahan Ngestiharjo, Kecamatan Kasihan, Bantul.
Sekolah ini menjadi alternatif bagi anak anak menuntut ilmu.
Salam menerapkan konsep belajar yang unik.
Setiap murid boleh mempelajari apa pun sesuai dengan minat dan bakat mereka, seperti Nane.
Jadi awalnya itu di kelas 7 aku riset tentang obat herbal pertamanya.
Terus kan kalau obat nanti yang minum cuma orang yang sakit gitu.
Terus aku pengen bikin jadi minuman.
Terus sampai akhirnya.
Aku ngilangin berapa bahan, sampai bikin resep, sampai jadi minuman.
Adalah Sri Wahyaningsih, sosok berjasa di balik kesuksesan murid menemukan bakat dan kemampuan mereka.
Wanita yang akrab disapa Wahya ini mendirikan Sanggar Anak Alam di Yogyakarta pada tahun 2000.
Jauh sebelumnya, ia pernah mendirikan pusat kegiatan belajar serupa di Lawen, Banjarnegara pada
1988. Jadi saya mendirikan Salam awalnya bukan di Jogja, tapi di Lawen, Banjarnegara.
Karena di sana waktu itu banyak anak putus sekolah dan pernikahan dini.
Ya awalnya saya penasaran aja gitu ya, karena kenapa kok ada anak nggak mau sekolah.
Dan saya mencoba mencari tahu dan ke orang tuanya juga.
Dan orang tuanya mengatakan mereka nggak termotivasi untuk menyekolahkan anaknya.

Ya sekolah itu nggak membuat mereka lebih baik gitu.
Karena anak-anak yang udah sekolah pada akhirnya juga jadi buruh-buruh sama juga seperti yang tidak sekolah.
Yang penting bisa baca tulis cukup gitu.
Nah, dari situ saya mulai mencoba apa ya pendidikan yang pas untuk mereka.
Peduli akan pendidikan bagi anak-anak tanpa harus dijali peraturan dan metode pembelajaran yang memberatkan.
Wahya menggunakan dana pribadi pada awal pembangunan sanggar ini.
Bu, pada saat dulu mendirikan sanggar anak alam di sini begitu ya, tantangan terbesar yang dihadapi pada saat itu apa? Ya.
Tantangannya itu karena ini sesuatu yang baru mungkin bagi masyarakat ya.
Nggak lazim gitu, masuk sekolah tidak pakai seragam.
Kurikulum menyusun sendiri, tidak berbasis mata pelajaran.
Ini kan sesuatu yang mungkin masyarakat belum terbiasa gitu ya.
Nah, ini kami yang harus terus-menerus meyakinkan.
Terus juga bagaimana dengan pemerintah, karena kan ini sekolah non formal.
Ya otomatis dengan kami menyusun kurikulum sendiri, nah ini tidak bisa masuk di sekolah formal.
Di awal pendirian sanggar.
Anak Alam, Wahya hanya melakukan pendampingan remaja.
Pada tahun 2004, ia mulai merintis kelompok bermain.
Kemudian di tahun 2006 mulai muncul kelas untuk taman anak.
Kelas sekolah dasar pada tahun 2008.
SMP tahun 2012.
Dan SMA pada tahun 2000.
Kelompok belajar paket kesetaraan A, B, dan C resmi berjalan sejak tahun.
2011. Kami kurikulumnya membuat.
Ya, tadi seperti tadi, jadi kita perspektifnya ada 4 tadi.
Pangan, kesehatan, lingkungan hidup, sosial budaya.
Nah, kemudian anak-anak belajar sesuai dengan ketertarikan mereka masing-masing.
Jadi mereka nantinya mempresentasikan apa yang sudah mereka pelajari.
Nah, tetapi karena kami juga ujiannya yang menyelenggarakan pemerintah.
Nah, ini kita ngintip aja.
Ngintip kurikulumnya pemerintah itu kita ambil kompetensi dasar.
Kompetensi dasarnya apa di setiap tingkatan.
Tapi bahannya itu hampir semua anak ikut andil, sehingga bukan sesuatu yang asing.
Karena itu semua diambil dari hasil risetnya anak-anak.
Setiap angkatan atau tahun pelajaran.
Sanggar Anak Alam hanya menerima 15 orang murid.
Hingga Januari 2019, ada sekitar 200 murid yang belajar di sanggar ini.
Di antaranya berasal dari Yogyakarta dan sekitarnya.
pertama diangkatan yang terbaik

Macam-macam udah pakai ya.
Sebagai pusat
yang terbaik adalah yang terbaik adalah yang terbaik adalah yang terbaik
Ia juga membuka.
Bagi anak-anak.
sekolah di jakarta
Khusus atau ABK untuk.

Salah satunya adalah Arsa Bintang Chandra yang duduk di bangku kelas 9.
Sejak usia 2 tahun, Arsa didiagnosa menyandang autism spectrum disorder.
Di tengah keterbatasannya, ia menekuni kerajinan menjahit dan menyulap.
Hasil karyanya berupa tas atau benda pakai lainnya kini bernilai jual ratusan ribu rupiah.
Secara kemandirian sih dia sudah siap, kayak misalnya dia bisa di kelas sendiri.
Nggak harus kayak makan sendiri, ke toilet, maksudnya toilet juga sendiri gitu. Jadi sebenarnya nggak terlalu ada masalah.
Akhirnya diperbolehkan dicoba dulu dan ternyata kemudian senang, kemudian makin berkembang.
Dan banyak, maksudnya karena ini sekolah komunitas.
Banyak dari sisi orang tua maupun guru yang mau memfasilitasi kemampuan dia.
Kebetulan dari dia umur 8, dia sudah punya kemampuan menjahit itu.
Akhirnya di sini malah makin berkembang, makin berkembang.
Ya saya uji coba dulu, uji coba di musik gitu. Ternyata dia hanya penikmat saja.
Uji coba dimasak, cooking, baking segala macam, ya dia bisa. Tapi sebagai rutin.
Maksudnya untuk dia berkreasi itu nggak terlalu bisa. Tapi kemudian jahit itu ternyata kemudian berkembang.
Ya itu kan maksudnya perlu waktu gitu loh untuk menelusurinya.
Makanya saya setuju dengan salam itu karena mengeksplor keunikan masing-masing.
Dan kemampuan-kemampuan dari masing-masing anak.
Konsep memerdekakan anak dalam belajar yang diterapkan Sanggar Anak Alam patut diacungi jempol.
Program peminatan yang digagas oleh Wahya terbilang berhasil membangun jiwa.
Dalam proses belajar, mereka melakukan riset dan mengembangkan minat dalam berbagai bidang.
Maria Nilanti Ayomi Kinasi, murid kelas 8 ini misalnya.
Sejak menjadi murid Sanggar Anak Alam pada 2017, ia menekuni dan meriset tentang kopi.
Remaja berusia 14 tahun ini bercita-cita menjadi barista.
Kamu sendiri di sini suka sekali ya tentang kopi begitu ya.
Sempat meriset tentang kopi di sini, hasilnya apa saja?
Ya, aku kalau hasil yang aku rasain, aku targetku itu kan bisa punya usaha atau enggak kerja.
Dan aku udah kerja di salah satu apa ya, perusahaan kopi gitulah.
Dan sekarang aku lagi branding.
Yang kamu riset kemarin apa saja tentang kopi?
Cara penyajiannya, terus jenis-jenis kopi, terus itu cara buat latte art.
Sama sekarang aku lagi mau produksi kopi, cold brew.
Nah, kamu kan waktu sekolah dasar SD itu kan formal begitu ya.
Kemudian SMP kamu masuklah ke Sanggar Anak Alam ini. Iya.
Kenapa memutuskan untuk belajar di Sanggar Anak Alam ini, PKBM jenis ini?
Ya karena aku merasa dengan aku sekolah di sini, aku bisa nentuin tuh loh.
Bagaimana masa depanku mau seperti apa.
Karena di sini minat apa pun yang aku sukai kayaknya bisa.
Tersupport, terdukung begitu ya.
Kamu bebas mengekspresikan diri begitu ya. Iya.
Memupuk kemerdekaan belajar bagi anak-anak sejak dini adalah hal utama di sanggar ini.
Para murid yang menjadi guru.
Para pengajar hanya sebagai fasilitator yang mendampingi mereka.
Jadi kalau ini kelas 1, 2, 3 itu risetnya kelompok.
Karena ini masih kita dedikasikan untuk kemampuan mereka membaca, menulis, dan berhitung.
Nah, kelas 4 sampai SMP sebetulnya, sampai.
SMP itu udah bebas dan masih bisa pindah-pindah.
Misalnya, oh aku semester ini tertarik di tanaman.
Tapi semester besok aku tertariknya di.
Besok aku tertariknya di musik, itu masih bisa.
Yang kelas 4 sampai SMP.
Nah, ketika SMA, kalau SMA itu kita sudah mulai mengerucut lagi.
Jadi SMA itu di bulan pertama itu kita diskusi dan mereka harus mulai mengenali dirinya.
Aku sebetulnya passionku di mana?
Potensiku apa?
Nah, ini harus dibantu membreakdown kayak gitu dan mengungkapkan semua keinginannya.
Dan kalau SMA, risetnya itu harus sudah misalnya kelas 1, kelas 2, kelas 3, ini harus makin mengerucut gitu.
Udah makin bisa membentuk bahwa itu passionmu gitu.
Ada 50 orang fasilitator yang mengajar di Sanggar Anak Alam.
Mayoritas adalah para orang tua murid.
Wahya memang melibatkan para orang tua agar mereka turut andil mendidik anak-anaknya.
Keberhasilan murid menemukan minatnya sangat tergantung dari pendampingan yang diberikan dari keluarga.
Keberhasilan Wahya mendirikan Sanggar Anak Alam menginspirasi banyak orang tua murid.
Konsep kemerdekaan belajar di sanggar ini bahkan diadopsi oleh perkumpulan orang tua murid yang tergabung dalam komunitas akar rumput.
mereka mendirikan pusat kemampuan
mereka mendirikan pusat kemampuan
mereka mendirikan pusat kemampuan
Mereka mendirikan pusat kegiatan belajar serupa di Dukuh Pandes, Kelurahan Panggung Harjo, Bantul, Yogyakarta.
Awalnya sih kita ada beberapa ya, beberapa yang maksudnya masuk ke Salam.
Tapi kuota penuh, terus kemudian kita mengantri.
Nah, dari beberapa yang mengantri itu, akhirnya kita ketemu.
Terus saling menawarkan diri.
Misalnya kita pakai kurikulumnya Salam untuk kita sendiri gimana?
Bagaimana kalau kurikulumnya kita pakai untuk anak-anak kita sendiri?
Sekolah akar rumput yang didirikan pada 17 Juli 2017 ini memiliki 23 murid.
Terdiri dari kelas 1, 2, dan 5 sekolah dasar.
Enam murid di antaranya adalah anak berkebutuhan khusus yang mengalami keterlambatan tumbuh kembang.

beliau bersemangat menggig pada kerjasama alongside siswa peram item yang dikembangkan sebagai sembangam

Sebuah pasar.
Selain murid yang menjual makanan maupun kerajinan tangan.
Ada pula petugas keamanan, petugas kebersihan, dan lurah pasar.
Di sini, Bank Salam menjadi elemen yang penting.
Karena selain menjadi tempat penyimpanan uang,
Juga mempengaruhi lancar tidaknya perekonomian yang berlangsung di pasar.
Ini sebenarnya konsepnya yang ingin disampaikan kepada murid-murid di Sanggar Anak Alam ini.
Apa nih melalui kegiatan Pasar Senin Legi seperti ini?
Sebetulnya pasaran itu kan sesuatu yang menyenangkan.
Hampir semua anak di Indonesia ini mengenal gitu ya aktivitas pasaran.
Nah ini kalau di sini kita benar-benar gitu loh, kita realisasikan.
Jadi mereka punya ide apa, punya gagasan apa.
Nah, ini mereka misalnya yang senang masak-masak, senang jualan seperti itu.
Nah, ini diaplikasikan di sini.
Saya tadi melihat ada uang salam yang berlaku ya.
Bukan rupiah begitu ya.
Nah, di sini memang transaksinya diatur juga.
Minimal belanja harus berapa, ada aturan seperti apa?
Jadi kita maksimal belanja 5.000.
Setiap warga Salam itu pertama dikasih modal oleh bank itu Rp5.000.
Nah, setelah mereka membelanjakan, kalau sudah habis mereka nggak bisa nukar uang lagi.
Jadi mereka harus bekerja, misalnya jadi pegawai atau mereka jualan.
Bekerja menjadi seperti tadi ada petugas kebersihan.
Atau mereka berjualan sehingga mereka mendapatkan uang.
Dan ada kesepakatan memang harga jual di sini itu maksimal 2.000.
Dan belanja maksimal 5.000.
Nah, kalau uangnya habis, dia harus bekerja, berarti ada sistem penggajian juga?
Dari mana itu?
Itu gajinya ada retribusi.
Jadi setiap penjual ini ditarik retribusi.
Kemudian retribusi itu dikumpulkan dan itu dipakai untuk gaji pegawai.
Nah, kalau gaji pegawai itu kurang,
Nah, ini lurah pasar.
Punya.
Hak untuk meminta bantuan kepada PKBM.
Nah, ini sekaligus kita mengenalkan tentang subsidi pemerintah.
Dan retribusi ini kan sebetulnya seperti pajak gitu ya.
Pajak yang dikumpulkan dan dikembalikan lagi ke masyarakat seperti itu.
Cara belajar di sanggar ini memang terbilang unik.
Mereka tak melulu dijejali pelajaran berupa teori.
Dengan konsep belajar yang merdeka.
Sanggar Anak Alam yang dirintis oleh Wahya berhasil menelurkan murid-murid berprestasi.
Bahkan di antaranya berhasil lulus ke jenjang pendidikan lebih tinggi hingga memiliki usaha.
Remaja yang akrab di sapa Langlang ini kini berhasil melanjutkan pendidikan di SMA Negeri 6 Yogyakarta.
Ia lulus sekolah dasar di Sanggar Alam pada tahun 2015 dengan nilai ujian nasional 2,5.
Bahkan, ia sempat diterima oleh sebuah SMP negeri di Yogyakarta.
Saya bersyukur ketika saya masuk di Sanggar Anak Alam.
Saya jadi lebih terbuka pikirannya.
Dan ada.
Kata-kata mendengar saya lupa, melihat saya ingat, melakukan saya paham.
Menemukan sendiri, saya kuasai, dan itu saya terapkan gitu loh di sekolah sekarang ini.
Ada pula Canah Yang Ekwan Puda atau Yayang.
Mahasiswa kelahiran Yogyakarta 21 Februari 1999 ini berhasil melanjutkan pendidikan di Institut Seni Indonesia, Yogyakarta.
Ia menjadi murid Sanggar Anak Alam pada tahun 2010.
Bagi mahasiswa jurusan Tata Kelola Seni, Fakultas Seni Rupa ini.
Kesuksesan seseorang tak bisa diukur hanya dengan sekolah formal saja.
Ya, buat orang-orang yang sering bilang kalau sekolah itu harus yang formal sih.
Menurutku nggak perlu yang formal karena belajar itu bisa di mana aja.
Tinggal gimana kita ngambil sebuah pembelajaran itu.
Jadi nggak perlu pakai guru karena setiap orang itu guru, bahkan guru itu masih perlu belajar.
Lain halnya dengan Aisyah Iris Kemala Mentari.
Alumni Sanggar Anak Alam yang lulus tahun 2015 ini memilih berkarya melanjutkan bidang yang ditekuninya.
Membatik, dan memproduksi pakaian dengan pewarna alami.

membatik dan memproduksi pakaian dengan pewarna alami
Sempat mengenyam pendidikan formal di sekolah menengah seni rupa, membuatnya semakin terampil dalam urusan tekstil.
Ia bersyukur Sanggar Anak Alam telah membantu menemukan minatnya.
Dulu pernah ada riset tentang membuat handcraft.
Nah, waktu itu saya memilih untuk membuat batik, setelah itu baru dijahit.
Nah, waktu buat batik pertama kali itu kita buatnya di Salam.
Ya akhirnya sampai sekarang bisa melanjutkan batik sendiri.
Sampai bisa berusaha dengan itu, berwirausaha dengan itu sendiri sampai sekarang.
Bisnis batik yang ditekuninya sejak tahun 2013 saat masih belajar di Sanggar Anak Alam kini semakin berkembang.
Selembar kain batik tulis buatannya dijual

Sementara, usaha pembuatan pakaian dengan pewarna alami yang dirintis sejak Agustus 2018, Iris bekerja sama dengan kerabatnya.
Pakaian-pakaian dengan pewarna alami ini dijual 200 hingga 300 ribu rupiah per buah.
Selain berbisnis, warga Kelurahan Bangunjiwo Kasihan Bantul berusia 19 tahun ini.
Bekerja sebagai pemandu wisata museum di salah satu perusahaan coklat di Yogyakarta.
Bahkan ia kerap membuka workshop membatik dan mewarnai pakaian.
Dengan pewarna alami kepada turis baik domestik dan mancanegara.
Kesuksesan Wahya membangun sistem pendidikan di Sanggar Anak Alam tak lepas.
Dari dukungan Toto Raharjo, suaminya.
Kota Surabaya.
dari dukungan toto raharjo suaminya
dari dukungan toto raharjo suaminya
Diploma 3 Akademi Keuangan dan Perbankan di Yogyakarta ini adalah sosok yang tulus mengabdikan dirinya untuk membangun generasi penerus bangsa.
Yang utama dia memang hidupnya ya untuk banyak orang, sebenarnya yang paling utama itu.
Nggak tahu, jangan-jangan itu juga hobi juga ya, atau passion yang sudah menjadi hobi juga.
Kira-kira itulah kalau saya melihat itu. Hampir semua seluruh waktunya ya dia abdikan untuk itu.
Atas keberhasilannya, wanita kelahiran Klaten 19 Desember 1961 ini pernah menerima sejumlah penghargaan dari berbagai lembaga.
Di antaranya, Anugerah Permata dari sebuah bank pada 2004 dan piagam penghargaan atas prestasi sebagai pendidik dan pemikir.
Dalam bidang pendidikan berwawasan lingkungan dari salah satu surat kabar pada 2009.
Ia juga pernah dinobatkan sebagai wanita Indonesia inspiratif bidang pendidikan dari salah satu perusahaan pada tahun 2000.
Sri Wahyaningsih adalah sosok ibu yang cerdas.
Pemikirannya dalam membangun metode pendidikan bagi anak-anak dan remaja berbuah manis.
Baginya, belajar tak hanya cukup.
Dengan mendengar dan melihat, belajar dengan menemukan dan melakukan adalah kemerdekaan belajar yang sejati.
Nah, anak-anak itu butuh tempat, butuh media yang pas untuk pertumbuhannya.
Nah, sekolah mestinya bagaimana ini menjadi tempat menyemai dan menjadi tanah yang subur, dan juga guru ini ibarat petani-petani yang bisa merawat dengan penuh cinta.

Sehingga bibit ini akan mendapatkan tempat untuk tumbuh dan berkembang sesuai dengan jati dirinya.
Nah, anak-anak akan berkembang menjadi baik apabila mereka menjadi dirinya sendiri.